Kalau dia itu benar-benar Iksan, dia itu pasti akan datangin kamu pada saat kamu memanggil-manggil nama dia.
Tapi apa? Dia malah pergi begitu aja.
Iksan itu sudah meninggal. Orang yang tadi itu bukan Iksan.
Sudahlah, kamu ikhlaskan saja kepergian Ihsan.
Saya harus kembali ke rumahnya Leni karena nggak ada satupun yang bisa aku ingat.
Itu barusan Ihsan atau bukan ya?
Itu kan istrinya.
Tari, kamu kenapa?
Mas Wisnu, baru saja saya melihat Mas Iksan.
Istrinya Ihsan juga memanggil orang tadi dengan Ihsan.
Apa berarti dia memang Ihsan?
Apa jangan-jangan orang yang waktu saya lihat
Kamu tadi pasti salah lihat.
Ihsan itu sudah meninggal.
Orang yang kamu panggil-panggil tadi itu bukan Iksan.
Itu benar-benar Mas Iksan. Saya
Lihat sendiri, itu benar-benar Mas Iksan.
Kalau dia itu benar-benar Iksan.
Dia itu pasti akan datangin kamu pada saat kamu memanggil-manggil nama dia.
Dia malah pergi begitu aja.
Iksan itu sudah meninggal.
Orang yang tadi itu bukan Iksan.
Sudahlah, kamu ikhlaskan saja kepergian Ihsan.
bu atau iksan
Hidup dong, Bu. Gak perlu nanya-nanya kamu.
Bikin ibu kamu tambah sedih aja.
Tari, Tari, sudah, sudah. Kamu gak usah pikirin lagi itu. Sudah, kalau kamu terus begini, almarhum.
Iksan tidak akan pernah tenang. Iya, Mas Wisnu. Mas Wisnu memang benar. Mas Iksan sudah meninggal. Mungkin.
Itu rasa kangen aku pada Mas Iksan. Aku kangen sama Mas Iksan.
Tapi Mas Iksan sudah meninggal. Dibunuh oleh Prabu Wijaya.
Aku sih nggak heran kalau kamu tuh.
Banget akrab sama perempuan ini. Soalnya apa? Kamu itu sangat mencintai bapaknya dia.
Bu, maaf ya Bu kalau Amira nanyanya kayak gini. Tapi emang bener ya Bu, kalau Tante Aini dulu sama ayah saling
Ini, Amira? Kamu mau buat hati ibu tambah sakit.
Astagfirullahaladzim, enggak, Bu. Amira nggak maksud kayak gitu. Tadi Amira cuma... Keterlaluan kamu, Amira.
kamu begitu sama ibu

Itu kan sahabatnya ayah. Kok malah ngomongin ayah kayak gitu? Maksud saya, kamu itu sama sekali nggak punya sifat-sifat baik seperti ayah kamu. Kamu lihat, ibu kamu lagi sedih. Kamu malah bikin tambah jadi sedih lagi. Itu namanya keterlaluan.
Tapi Amira cuma pengen tahu.
Apa betul hal itu yang menyebabkan Pak Prabu membunuh ayah?
Bu, Amira benar-benar minta maaf, Bu.
Amira sama sekali nggak bermaksud buat nyakitin perasaan ibu tadi.
Jangan ganggu ibu.
Tinggalin ibu sendiri.
Mungkin sebaiknya aku nggak ganggu ibu dulu.
Lebih-lebih menceritakan kecurigaan aku soal alasan Pak Prabu bunuh ayah.
Aku takut ibu bisa tambah sedih.
Apa pun alasan Pak Prabu.
Kan udah meninggal.
Dan ayah gak mungkin kembali lagi.
Mas Rusli dari mana aja sih?
Saya sampai panik mencari Mas ke mana-mana.
Mas itu belum.
Betul. Saya.
Tadi saya hanya jalan-jalan aja.
Ya ampun, Mas.
Mas ini gimana sih?
Saya sama Rizky kan sudah pernah bilang sama Mas tentang masa lalu Mas itu.
Bahwa Mas itu adalah ayah kandung Reski dan saya ini mantan istri Mas.
Apa belum cukup?
Tapi saya ngerasa

Saya.
Nah.
aneh aja tuh saya
nah nah tuh apa saya bilang
Makanya Mas, jangan mikir yang berat-berat dulu.
Ayo, kita masuk ke dalam.